Warga kawasan Semper Barat, Cilincing, Jakarta Utara sempat dihebohkan.
Dengan ulah seorang warga yang sedang melakukan isolasi mandiri.
Dalam rekaman video yang beredar sejak Jumat lalu,
Terlihat ia malah jalan-jalan keluar rumah.
Para tetangga menegur perempuan ini karena khawatir terpapar COVID.
Namun ia berdalih ingin membeli obat persediaan yang sudah habis.
Pasca videonya viral, Kapolres Jakarta Utara bersama Kapolsek Cilincing.
Mendatangi kediaman keluarga yang tengah isoman itu.
Selain memberi bantuan berupa sembako dan vitamin,
Satgas COVID juga menyemprotkan cairan disinfektan di sekitar rumahnya.
Untuk memberikan rasa aman bagi warga sekitar.